Presiden Joko Widodo menjenguk Menko Polhukam Wiranto yang menjadi korban penusukan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Presiden Jokowi memerintahkan Kapolri, Panglima TNI, dan Badan Intelijen Negara untuk mengusut tuntas dan menindak tegas terhadap pelaku.
Dan seluruh jaringan yang terkait dengan peristiwa penusukan terhadap Menko Polhukam Wiranto.
Saya mohon doa restu seluruh masyarakat, seluruh rakyat Indonesia, agar beliau segera diberikan kesembuhan, cepat kembali pulih.
Dan saya juga tadi siang langsung saya perintahkan juga.
Kepada Kapolri, kepada Kabin.
Didukung oleh TNI untuk mengusut tuntas, sekali lagi mengusut tuntas dan menindak tegas.
Terhadap pelaku dan seluruh jaringan yang terkait dengan peristiwa.
Dan kepada seluruh masyarakat, kami mengajak bersama-sama untuk memerangi radikalisme.
Memerangi terorisme yang ada di tanah air kita.
Hanya dengan upaya kita bersama-sama, terorisme dan radikalisme akan bisa kita selesaikan dan kita berantas.
Dari negara yang kita cintai ini.